Wakil Presiden RI Jusuf Kalla membuka Indonesia China Business Summit 2018 Senin malam.
Konferensi tingkat tinggi ini dihadiri langsung Perdana Menteri Tiongkok Li Keqiang.
Indonesia menjadikan Tiongkok sebagai pasar ekspor dan juga pariwisata.
Indonesia dan Tiongkok terus meningkatkan kerjasama dalam berbagai bidang.
Hubungan bilateral ini diwujudkan dalam konferensi Indonesia China Business Summit.
Investasi dari Tiongkok mengalami peningkatan cukup signifikan dalam 3 tahun terakhir.
Karena itu, Wakil Presiden Jusuf Kalla menyebut Tiongkok merupakan investor terbesar ketiga.
Dengan total investasi 3,3 miliar dolar Amerika Serikat atau 46 triliun rupiah dalam 1.977 proyek.
Dan jumlah ini tidak termasuk investasi dari Hong Kong.
Tiongkok melirik pasar digital Indonesia sebagai pasar yang berkembang di Asia Tenggara.
Selain sektor industri,
Tiongkok juga berinvestasi di sektor pariwisata.
Wakil Presiden menyebut wisatawan Tiongkok merupakan wisatawan terbesar di Indonesia.
Dengan jumlah mencapai 5 juta pada tahun 2017.
Pemerintah pun menginginkan peningkatan wisatawan Tiongkok di tahun
2018. Besarnya di bidang pariwisata, wisatawan Tiongkok merupakan wisatawan asing terbesar di Indonesia dengan jumlah mencapai 2 juta orang pada tahun 2017. Selain itu, terdapat sektor kerjasama baru yang sangat menjanjikan, yaitu ekonomi digital Indonesia.
Tencent pada tahun 2017 menginvestasi di Gojek sebesar 1,2 miliar US dollar.
Alibaba tahun 2017 investasi di Tokopedia sebesar 1,1 miliar US dollar.
Konsorsium JDCOM tahun 2017 juga berinvestasi.
Investasi di Traveloka sebesar 350 juta dolar. Saya sangat optimis bahwa kerjasama ekonomi Indonesia Tiongkok ke depan akan terus tumbuh pesat.
Konferensi tingkat tinggi atau Indonesia China Business Summit 2018.
Dihadiri oleh 300 pengusaha asal Indonesia dan pengusaha Tiongkok.
Yang diwakilkan oleh Perdana Menteri Tiongkok Li Keqiang.
KTT ini khusus untuk meningkatkan kerjasama bilateral dua negara.